Setelah disahkan di tahun 2008 dan sempat direvisi pada 2016 lalu.
Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik menuai sejumlah kontroversi.
Sejumlah pasal dinilai menuai kontroversi karena multitafsir.
Lalu sebenarnya bagaimana sejarah UU ITE dan siapa saja yang pernah terjerat pasal ini?
Kita akan bahas dalam kontroversi UU ITE.
Ini dia sejarahnya, di mana pada tahun 2003.
Pada dasarnya Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik atau Undang-Undang ITE ini.
Adalah gabungan dari dua undang-undang, gabungan dua RUU.
Di mana yang pertama adalah gabungan dari RUU Tindak Pidana Teknologi Informasi dan juga RUU E-Commerce.
Kalau RUU Tindak Pidana Teknologi Informasi ini dari Universitas Pajajaran.
Dua RUU ini digabung dan disinkronisasi oleh tim yang dipimpin oleh Profesor Ahmad M. Ramli.
Sebagai utusan dari Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Untuk kemudian bisa menjadi.
Satu naskah RUU dan dibahas di DPR.
Berarti ini awal mulanya adalah pada pemerintahan Presiden SBY.
Dan pada tahun 2005, dari 2003 kita ke
2005, di mana Departemen Kominfo ini berdiri untuk kemudian dibentuk juga panja atau panitia kerja.
Dan pembahasannya sendiri ini berlangsung dari 2005 sampai dengan 2000.
Undang-undang ini atau RUU ini resmi menjadi Undang-Undang ITE.
Yang nomornya adalah nomor 1 di tahun 2008.
Sempat kemudian mengalami revisi.
Pada Agustus 2016 di era Menteri Kominfo saat itu adalah Rudiantara.
Ini dia ya, menjadi Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2000.
Dan dalam penerapannya sebenarnya ada sejumlah pasal yang kemudian dianggap kontroversi.
Atau kemudian disebut.
Dengan istilah pasal karet.
Dan untuk itu ada sejumlah pihak juga yang terjerat dilaporkan melanggar pasal-pasal ini.
Berdasarkan laporan yang dirilis oleh Southeast Asia Freedom of Expression Network atau SafeNet.
Yang kemudian dihimpun oleh tim Litbangsi Indonesia.
Di antaranya ini pada tahun 2008.
Saya akan jabarkan terlebih dahulu.
Di mana pada tahun 2018 ini ada 25 kasus pemidanaan.
Dan di 2019 maksud saya.
Ada 24 kasus.
Di tahun 2020 sampai dengan Oktober.
Ada 59 kasus pemidanaan terkait dengan Undang-Undang ITE ini.
Dan beberapa di antaranya mungkin kita masih ingat betul dengan.
Prita Mulyasari, koin untuk Prita.
Pada 6 September 2008, Prita ini dilaporkan karena dugaan pencemaran nama baik.
Terhadap Rumah Sakit Omni Internasional.
Awalnya Prita ini menulis keluhannya atas pelayanan.
Rumah Sakit Omni Internasional di Alam Sutra ini.
Di email pribadinya ke teman terdekat.
Namun ternyata emailnya ini beredar di dunia maya.
Mahkamah Agung pun mengabulkan permohonan Prita dan Prita bebas.
Oke, selanjutnya ada kasus dari Dandi Laksono.
Ini pada 24 September 2020.
Atas dugaan menyebarkan informasi dan menimbulkan kebencian dan permusuhan.
Yang mengandung SARA melalui akun Twitternya.
Saat itu dia menyebab.
Menyatakan bagaimana kemudian pandangannya terhadap kondisi-kondisi.
Yang terjadi di Papua ya.
Dadi Laksono ini kemudian ditetapkan sebagai tersangka pada 27 September.
Dan tidak ditahan.
Oke, kasus lainnya yang terkait dengan Undang-Undang ITE.
Ini dia, menjerat seorang guru SMA.
Mantan guru SMA, Baiq Nuril.
Yang dilaporkan oleh Kepala Sekolah SMA Negeri 7 Mataram.
Pada 17 Maret 2000.
Karena ia diduga menyebarkan rekaman percakapan telepon.
Dengan Kepala Sekolah SMA Negeri 7 Mataram.
Yang menurut Baiq Nuril ini mengandung unsur asusila.
Ia kemudian divonis penjara 6 bulan dan denda 500 juta rupiah.
Namun kemudian Presiden Joko Widodo menandatangani Kepres Amnesti.
Pada 29 Juli 2000.
Dan yang baru-baru ini terjadi, ini dia kasus Jerinx.
Atau Jerinx ya.
Ia kemudian ditetapkan atau dinyatakan.
Ada laporan masuk pada 16 Juni 2020 ya.
Igede Ari Astina ya dilaporkan karena unggahannya di akun Instagram.
Dengan menyebut ID Kacung WHO.
Karena menurut pelapor ini merupakan bentuk fitnah.
Dan mencoreng nama Ikatan Dokter Indonesia.
Untuk itu kemudian ia diputuskan bersalah.
Dan Jerinx kemudian mengajukan banding.
Dan dikabulkan bandingnya oleh Pengadilan Tinggi Denpasar.
Hingga akhirnya gugatan hukumannya dari 14 bulan menjadi 10 bulan hukuman penjara.
Sejumlah pasal dalam Undang-Undang ITE ini dinilai sebagai pasal karet.
Yang bisa berdampak pada kebebasan berekspresi dan mengajukan kritik.
Terutama di dunia maya.
Presiden Joko Widodo pun menyatakan.
Adanya kemungkinan untuk bisa merevisi Undang-Undang ITE.
Termasuk dalam pasal-pasal yang dinilai.
Sebagai pasal karet yang multitafsir.